Dengan terus berlari, sejumlah pedagang yang kerap menjajakan dagangannya di bahu jalan.
Di Jalan Fahrudin, Tanah Abang, Jakarta Pusat berupaya menyelamatkan dagangannya Selasa pagi.
Petugas Satpol PP yang datang berupaya mengambil alat dagang seperti kursi dan alat timbangan buah.
Tak hanya itu, petugas bahkan menarik gerobak soto yang menggunakan bahu jalan untuk berjualan.
Setelah berhasil mengamankan alat dagang, petugas kemudian membantu para pedagang memindahkan dagangannya.
Agar tak lagi berjualan di sembarang tempat.
Melakukan penertiban yang mengganggu area ketertiban umum di area.
Penertiban pedagang kaki lima dilakukan petugas Satpol PP Kecamatan Tanah Abang.
Untuk menegakkan Peraturan Daerah Nomor 8 Tahun 2007.
Terutama di pasal 25 dan 26 yang melarang warga untuk berjualan.
Dengan menggunakan fasilitas umum.